Dan kini kita pantau kondisi terkini Gunung Agung.
Di mana hingga pagi ini Gunung Agung masih berada di level 4 dengan status awas.
Dari pengamatan PVMBG, suhu panas di Gunung Agung semakin meningkat.
Jika pada 3 hari lalu suhu panas atau thermal.
Nilai vulkanis radiatif power atau VPR 51 MW semalam terekam sebesar 397 MW.
Dan ini artinya terjadi kenaikan thermal dengan angka yang tinggi.
Dan hal tersebut berarti lava semakin tumbuh dan banyak di permukaan gunung.
Selain menunjukkan jumlah lava yang semakin banyak,
Hal tersebut juga diprediksi Gunung Agung berpotensi meletus lagi.
Sementara pihak PVMBG menghimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas apa pun.
hingga kembali ke dunia
Hingga area dalam radius 8 hingga 10 km ke arah utara timur laut dan tenggara selatan dari kawah Gunung Agung.
Dan untuk mengetahui kondisi pagi Gunung Agung pada pagi hari ini,
Sudah ada rekan kami Igede Nyoman Wiryadinata di Karangasem, Bali.

Yang terdekat yang ada di Sidemen. Kalau mengungsinya di Manggis, cari sekolah terdekat yang ada di Manggis itu. Jadi sekolah-sekolah di mana pun itu, tidak hanya di Kabupaten Karangasem.
Alami Komang Triputra, siswa kelas 4 sekolah dasar pengungsi asal Bebandem Karangasem yang belajar di SDN 2 Purwakerti Dusun Amet Karangasem. Karena sekolah saya berada di KLB 3 dan saya mengungsi ke sini untuk belajar.
Data Dinas Pendidikan dan Olahraga Kabupaten Karangasem mencatat,
Sedikitnya ada lebih dari 127 sekolah, baik sekolah dasar maupun sekolah menengah pertama.
Yang masuk zona merah aktivitas Gunung Agung.
Dari jumlah tersebut, 110 merupakan sekolah dasar dan 17 sisanya merupakan sekolah menengah pertama.
Ayu Ngurah Dewi, Karangasem, Bali.
Dan untuk mengetahui kondisi Gunung Agung pagi ini,
Sudah ada rekan kami I Gede Nyoman Wiryadinata yang melaporkan langsung dari Bali.
Iya, Farhanisa dan Iqbal, selamat pagi.
Kalau kita melihat di belakang saya ini, Gunung Agung tengah diselimuti oleh kabut.
Pada bagian sepertiga daripada puncaknya.
Memang saya berada di posisi yang aman, artinya berada sekitar
Lebih dari 12 km di timur Gunung Agung dan masih berada di Karangasem, Bali.
Tepatnya di Dusun Amed.
Kalau kita melihat data terakhir dari PVMBG pukul 6 tadi pagi.
Memang masih ada gempa vulkanik dangkal sebanyak 3.
Kemudian masih juga tercatat gempa vulkanik dalam sebanyak 2.
Dan termasuk juga masih adanya gempa tektonik jauh.
Satu kali dengan amplitudo 4 mm.
Termasuk juga tremor terus-menerus atau mikrotremor.
Tercatat 6 jam terakhir memang masih terjadi dengan amplitude sekitar 1 sampai 2 mm.
Di malam hari kemarin juga tercatat teramatinya.
Sinar api di kawah puncak Gunung Agung.
Iqbal dan Anissa, memang kemarin sekitar pukul 9.
Juga terasa gempa di timur Pulau Bali ini.
Artinya di wilayah Amed ini, maksud saya di timur Kabupaten Karangasem ini.
Tepatnya di wilayah Amed.
Dan tercatat memang gempa semalam berkisar antara 3,1 skala Richter.
Dan termasuk juga di sore hari di Rabu kemarin terasa adanya.
Tercatat adanya gempa tremor terus-menerus dengan durasi 52 menit.
Dengan catatan rekor melebihi dari skala pencatatan yang ada di seismograf.
Ini artinya melebihi skala 23 di seismograf.
Hanya tercatat sampai 23 saja, skala seismograf hanya 23 saja.
Namun gempa yang terjadi melebihi 23 yakni 24 mm.
Artinya ini over skala yang terjadi selama 52 menit.
Terus menerus yang dipantau atau dicatat oleh seismograf yang ada di pos pantau di Rendang.
Ya, dengan meningkatnya overscale yang Anda sebutkan tadi,
Apakah ini berarti akan kembali terjadi
Ya, Anissa, kalau saat ini memang pagi ini kita tidak bisa melihat.
Biasanya kalau cuaca sangat cerah,
Itu akan kelihatan sekali bagaimana abu vulkanik muncul dari dalam kawah.
Termasuk misalnya kalaupun ada abu vulkanik baru.
Ataupun lubang baru yang menyemburkan.
Baik itu gas maupun yang kemudian membawa material-material.
Seperti misalnya abu yang kemudian membuat gas yang keluar menjadi hitam.
Ini artinya kalau sudah berwarna kelabu dan hitam.
Ini berarti material vulkanik Gunung Agung, abu vulkaniknya sudah meluncur dari kawah Gunung Agung sendiri.
Namun pagi ini memang tidak kelihatan.
Memang diprediksi letusan-letusan susulan.
Artinya hembusan yang membawa abu vulkanik akan terus berlangsung.
Hingga nanti memang magma itu sudah memenuhi kawah Gunung Agung.
Yang memang diskenariokan letusan besarnya.
Kemungkinan akan terjadi.
Memang satu bulan pasca letusan pertama di pekan yang lalu.
Atau di Selasa pekan yang lalu.
Ada dua skenario.
Yakni bisa saja lava akan keluar secara besar-besaran.
Kemudian memenuhi kawah Gunung Agung.
Kemudian meleleh ke lereng Gunung Agung.
Kemudian disertai dengan awan panas.
Skenario yang kedua yang dinyatakan oleh PVMBG adalah.
Adanya letusan secara eksplosif yang seketika.
Yang juga disertai dengan awan panas.
Nah, dua skenario ini berdasarkan pengamatan.
Gunung Agung ketika terjadi letusan di tahun 1963 yang lalu.
Di mana saat itu hanya dilihat berdasarkan kasat mata visual.
Artinya berdasarkan hari ke hari, perhitungan hari ke hari.
Berapa hari terjadi letusan kemudian.
Tidak seperti sekarang yang gempanya bisa tercatat di seismograf.
Tremornya bisa tercatat. Ini lebih detail lagi.
Bisa tercatat, namun tidak bisa diprediksikan.
Kapan sebenarnya letusan itu akan terjadi?
kalau hanya menurut saya
Berdasarkan pengamatan visual tahun 1900.
Kemungkinan memang dalam satu bulan inilah Gunung Agung akan meletus.
Namun ini hanya perkiraan saja.
Artinya kalau di Gunung Agung pada tahun 63.
Di awal terjadi letusan awal, kemudian di pertengahan bulan.
Terjadi letusan balistik diistilahkan dengan mengeluarkan batu sebesar kepalan tangan manusia.
Kemudian di setengah bulan kemudian.
Barulah Gunung Agung meletus.
Skala itu dengan mengeluarkan.
Magma dan letusannya sangat dahsyat.
Ya, Nyoman, dari lokasi Anda berdiri,
Tepatnya di sisi belakang.
Itu terlihat seperti pemukiman warga.
Nah, bagaimana dengan warga yang bermukim atau berdomisili di daerah sekitar tempat Anda berdiri?
Apakah sudah mengungsi ataukah masih tetap berada di situ?
Ya Anissa, sebenarnya posisi saya ini berada di sekitar melebihi 12 km.
Namanya Dusun Amet.
Dan Dusun Dini adalah salah satu objek pariwisata.
Karena bisa diving, wisatawan bisa diving atau menikmati suasana bawah laut.
Dan termasuk desa ini termasuk desa yang aman.
Wisatawan pun banyak yang ke sini karena di daerah Tulamben.
Yang biasanya digunakan untuk diving.
Wisata karena di sana sudah tutup.
Pengelola hotel juga tidak ada yang.
Termasuk juga mengungsi, termasuk juga restoran tidak ada yang buka.
Dan hotel juga tidak ada yang buka.
Mereka lebih banyak ke daerah Amed ini.

Hari atau di pagi hari setelah mereka.
Bisa melakukan diving.
Mereka misalnya berada atau menikmati sunset.
Di salah satu titik poin yang ada di wilayah Amed ini.
Dengan menyaksikan, bisa menyaksikan pemandangan.
Ataupun bagaimana abu vulkanik menyembur dari kawah Gunung Agung.
Dari sini kita bisa lihat suasana pantai.
Termasuk juga pandangan Gunung Agung ketika meletus.
Namun memang di daerah ini juga menjadi salah satu tempat pengungsi.
Berlindung artinya dari pengungsi-pengungsi yang di wilayah Kecamatan Abang.
Mereka datang ke wilayah Dusun Amed ini untuk melakukan pengungsian bersama-sama.
Dengan beberapa desa yang ada di Dusun Abang.
Yang memang terdekat dengan Dusun Amed ini.
Dari data terakhir menyatakan bahwa sedikitnya sekarang sudah ada sekitar
Dari Karangasem sendiri sudah ada sekitar
43.000.
158 pengungsi dengan catatan.
Di Karangasem sendiri 22.738, kemudian di Buleleng 5.900.
Kemudian mereka juga mengungsi ke Kabupaten Klungkung, jumlah warganya mencapai 7.790.
Jadi data terakhir menyatakan bahwa total pengungsi yang sudah mengungsi.
Sehingga catatan Rabu kemarin menunjukkan angka 43.350.
Namun walaupun begitu masih ada warga yang berada di radius 8 km, termasuk juga penambahan sektoral 10 km.
Masih berada di lokasi, artinya masih berada di tempat asal.
Selain mereka menyatakan belum terjadi letusan.
Namun mereka juga masih ada yang memelihara ternak.
Termasuk juga menjaga kebun-kebun mereka yang saat ini tengah panen, masa panen.
Kalau kita bisa melihat ada sawah, hamparan sawah yang memang menguning yang kini tengah panen.
Sementara memang upaya SAR gabungan untuk mengajak mereka ke tempat-tempat yang lebih aman sudah dilakukan.
Bahkan ada warga yang sudah secara sadar meminta agar SAR menjemput mereka dan membawa mereka ke tempat-tempat yang lebih aman. Anissa.
Baik Nyoman, terima kasih atas laporan Anda.
Stay safe dan selamat kembali bertugas.